Inilah foto percakapan antara FN dan LS warga Semarang.
Yang beredar di media sosial dan menjadi viral.
Dalam percakapan itu, LS yang mengaku terinfeksi COVID-19 menyebut.
Berniat menularkan virus COVID-19 ke sejumlah orang.
Dengan tidak mengenakan masker dan bersentuhan dengan banyak orang.
Percakapan ini pun langsung ditindaklanjuti oleh pemerintah Kota Semarang.
Yang kemudian menerjunkan tim Satgas untuk memburu keberadaan FN dan LS.
Oleh pihak Satgas, LS yang tinggal serumah dengan ayah dan dua anaknya.
Di daerah Jerakah, Semarang ternyata benar terinfeksi COVID-19.
Sehingga langsung dibawa ke tempat isolasi rumah dinas Wali Kota Manyaran, Semarang.
Sementara FN yang tinggal di daerah Boja Kendal melakukan isolasi mandiri.
Di rumahnya bersama ibunya.
Begitu rame, Sabtu tim kita turun, kita ambil mereka.
Dan alhamdulillah si LS dan dua
Putranya ini mau ke rumah dinas untuk dikarantina.
Nah, si FN-nya menolak dengan alasan dia harus menjaga ibunya.
Intinya keduanya mengakui tidak melakukan hal itu.
Itu hanya sekedar percakapan yang saling memanasi kedua belah pihak.
Cilakanya percakapan itu kemudian diposting oleh anaknya si LS itu dan menjadi viral.
Ls sendiri langsung meminta maaf kepada publik atas percakapan yang dilakukannya.
Ia mengaku tidak

Yakni menularkan virus COVID-19 ke banyak orang.

Melakukan isolasi di sini. Berita.
jadi saya juga tidak kemanangan
sebelumnya beberapa hari lalu kota semarang sempat dihebohkan dengan pernyataan jurubicara satgas penanganan covid sembilan belas wali kota
Mandiri di rumah, jadi saya tidak ke mana-mana.
Sebelumnya beberapa hari lalu Kota Semarang sempat dihebohkan dengan pernyataan juru bicara Satgas.
tujuh orang yang menjelaskan mengomong tahun semarang ini adalah untuk pasok covid sembilan belas wiku adi sasmitoyang mennatakan
khusus kasus positif aktif mencapai dua lima ratus kasus
khusus kasus positif aktif mencapai dua lima ratus kasus
khusus kasus positif aktif mencapai dua lima ratus kasus
khusus kasus positif aktif mencapai dua lima ratus kasus
2.500 kasus. Data ini pun
Langsung diklarifikasi oleh pemerintah Kota Semarang.
Karena rilisnya hanya di angka 500 kasus.
Dan pada 21 September 2020, jumlah positif COVID-19 aktif hanya 414 kasus. Damar Sinuko, Semarang.